Sementara itu, Saudara, ditemui di sela-sela acara World Water Forum kemarin di Bali, Ketua DPP
PDI Perjuangan Puan Maharani menyebut sampai saat ini Jokowi belum terundang dalam Rakernas.
PDIP yang digelar akhir pekan ini. Sebelumnya, Saudara, Ketua DPP PDIP Djarot Saiful Hidayat
Mengungkap Presiden dan Wapres tidak diundang di Rakernas karena sibuk.
Yang pasti akan ada pembahasan pemenangan pilkada, konsolidasi, evaluasi.
Kemudian ya bagaimana kemudian ke posisi ke depan. Jadi Pak Jokowi memang tidak diundang atau Pak Jokowi
Ya, sampai saat ini belum terundang.